Tiga rumah warga di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan ludes terbakar.
Diduga kebakaran disebabkan pembakaran sampah yang menjalar ke bangunan rumah.
Kepulan asap hitam membumbung dari rumah yang terbakar di Kelurahan Boribelaya, Turikale, Maros.
Tiupan angin kencang dan banyaknya material mudah terbakar.
Membuat api dengan cepat membesar dan merambat ke bangunan lainnya.
5 mobil pemadam kebakaran.
Didatangkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.